Mendapat laporan kakek angkatnya yang kesulitan menemui bocah berusia 5 tahun tersebut selama hampir 3 pekan. Bocah malang itu diambil paksa terduga pelaku sebagai jaminan piutang neneknya sebesar 8 juta rupiah. Korban berhasil dibebaskan Satreskrim Polresta Bogor dari rumah rentenir NH di Desa Nyalindung, Taman Sari, Sabtu lalu.
Sementara pada Senin sore,
Polresta Bogor Kota menetapkan status tersangka kepada NH.
Dengan sangkaan penguasaan anak di bawah umur dengan melawan hukum.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku sengaja membawa korban.
Lantaran kesal, sang nenek kerap berpindah rumah.
Saat ditagih hutang yang diklaimnya mencapai lebih dari 15 juta rupiah.
Pada tanggal 16 Juli.
Sekitar pukul 20.00 WIB.
Ibu Nurhalimah itu datang ke kontrakannya Bapak Yanto.
Untuk menanyakan terkait dengan anak atau Muhammad Raka.
Cucunya Pak Yanto.
Untuk dibawa bersama Ibu Nur Halimah.
Selain menahan tersangka,
Polisi juga menyita.
Barang bukti berupa akta lahir dan kartu keluarga korban.
Pelaku dijerat pasal berlapis KUHP dan perlindungan anak.
Dengan ancaman di atas 5 tahun penjara.